Anies Baswedan sebelumnya dikenal sebagai akademisi.
Sejumlah ide besarnya selama ini lekat dengan dunia pendidikan.
Karena latar belakang hidupnya yang sangat dekat dengan hal itu.
Ya, dan Anies pernah juga mencalonkan diri sebagai calon presiden dalam konvensi Partai Demokrat.
Dan bahkan pernah menjadi Menteri Pendidikan.
Anies Baswedan kini mencoba lagi menjadi sosok penting di pemerintahan.
Dengan mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan lahir pada 7 Mei 1969 di Kuningan, Jawa Barat.
Sejak kecil Ani sudah suka berorganisasi.
Saat SMP ia aktif di organisasi intrasekolah OSIS.
Dan bahkan ketika duduk di bangku SMA Negeri 2 Yogyakarta tahun 1990.
Ia pernah dinobatkan sebagai ketua OSIS se-Indonesia.
Karena mengikuti program pertukaran pelajar AFS.
Di Milwaukee, Wisconsin, Amerika Serikat.
ia baru lulus pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan ia kemudian melanjutkan pendidikan tinggi di Fakultas Ekonomi Universitas Gadjah Mada.
Di Kampus Biru, ia didapuk menjadi ketua senat pertama.
Setelah Senat UGM sempat dibekukan pemerintah Orde Baru.
Pada tahun 1996, Anies melepas masa lajang.
Menikahi teman kampusnya, Ferry Farhati Ganis.
Dari pernikahan ini,
Anies dikaruniai empat anak.
Anies beberapa kali menerima beasiswa pendidikan ke luar negeri.
Salah satunya beasiswa program doktoral dari Northern Illinois University, Amerika Serikat pada tahun 2004.
Di usianya yang ke-38, Anies menjadi rektor termuda di Indonesia.
Saat dipilih sebagai rektor Universitas Paramadina.
Salah satu ide yang membuat Anies Baswedan semakin dikenal adalah ketika mendirikan Yayasan Gerak.

kepala komite etik kpk mengajar anis
anis memiliki kekuasaan untuk mengajar anak anak muda
Sekolah dasar di daerah terpencil.
Gerakan ini kemudian berkembang menjadi sejumlah gerakan lainnya.
Seperti Gerakan Indonesia Menyala.
Dan gerakan turun tangan.
Kiprahnya di pemerintahan dimulai ketika menjadi anggota tim 8 KPK pada tahun 2010.
Dan menjadi Ketua Komite Etik KPK pada tahun 2013.
Ia pernah mencalonkan diri dalam konvensi Partai Demokrat.
Dan kemudian beralih menjadi juru bicara kampanye Jokowi JK.
Hingga akhirnya pada tahun 2004.
Presiden Joko Widodo mengangkatnya sebagai Menteri Kebudayaan dan Pendidikan Dasar dan Menengah.
Salah satu kebijakannya yang terkenal adalah ujian nasional.
Bukan lagi penentu kelulusan.
Adanya ujian nasional perbaikan.
Dan imbauan agar orang tua mengantar anak di hari pertama sekolah.
Pada tahun 2016,
Anies tak lagi menjabat Menteri Kebudayaan dan Pendidikan Dasar dan Menengah.
Karena Presiden Jokowi mengganti posisinya dengan Muhadjir Effendy.
Kini Anies mencoba peruntungan lagi di pemerintahan.
Bersama Sandiaga Uno.
Ia mencalonkan diri sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Kita ingin menjangkau seluas-luasnya.
Dan kita ingin agar.
Kampanye yang kita lakukan adalah sebuah gerakan.
Bukan semata-mata kampanye Anies Sandi.
Kemudian kita ingin menawarkan fokus pada membangun kotanya.
Tapi juga fokus pada membahagiakan warganya.
Salah satu alasan mengapa Anies mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Adalah karena ia merasa.
Saat ini Jakarta memerlukan pemimpin yang bersih.
Tidak terlibat korupsi dan politik.
Jakarta membutuhkan pemimpin yang tidak mempunyai beban.
Untuk mendorong perubahan ke arah yang benar.